Kasus penerima suap Pinangki Sirna Malasari resmi dipecat dan diberhentikan sebagai pegawai negeri sipil di Kejaksaan Republik Indonesia.
Hal tersebut disampaikan Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung Leonard Nezer Simanjuntak dalam konferensi pers Jumat 6 Agustus seperti dilansir cnnindonesia.com.
Disebutkan Kejagung telah menetapkan pemberhentian Pinangki dengan tidak hormat sebagai PNS.
Penetapan itu sekaligus mencabut surat keputusan sebelumnya bertanggal 12 Agustus 2020 tentang pemberhentian sementara Pinangki.
Meski Pinangki Sirna Malasari telah dipecat secara tidak hormat terpidana kasus korupsi pengurusan fatwa Mahkamah
Agung ini sempat menikmati gajinya sebagai pegawai negeri sipil.
Dan kebingungan publik soal penegakan hukum terhadap Pinangki menjadi sorotan.
Apa yang sebenarnya terjadi? Betulkah ada perlakuan istimewa terhadap Pinangki atau ini hanya soal birokrasi semata yang digaungkan?
Kita bahas lebih lanjut dengan narasumber yang terhubung melalui sambungan Zoom dari luar studio dari Masyarakat Anti Korupsi Indonesia, Boyamin Saiman.
Terima kasih Bang sudah bergabung.
Kita juga mengundang Kapus.
Kum Kejagung Leon Eben Ezer.
Tapi kemudian sampai kita memulai ini belum ada konfirmasi, tapi nggak masalah ya.
Kita ingin menyoroti, Bang.
Apa yang terjadi sebenarnya, Bang Boy?
Walaupun kemudian narasinya tadi sudah kita dengar bersama sama, publik sudah tahu.
Bahwa Pinangki sudah resmi dipecat secara tidak hormat sebagai statusnya sebagai PNS begitu ya.
Apa ya, ini justru semakin membuat penasaran masyarakat.
Ini diviralkan dulu, heboh-heboh dulu, atau apa yang bisa dipahami?
Sejak pertama kan memang begitu.
Awalnya dulu kan hanya mau diberhentikan dari jabatannya terus ditutup.
Tapi setelah saya hebohkan, saya sampai berita rame tentang rekaman bapakku, bapakmu, kingmaker segala macam itu.
Baru kemudian diproses.
Secara hukum, yaitu dengan pidana.
Jadi sejak awal sudah memang diistimewakan Pinangki itu.
Padahal waktu itu pun sejak dia ketahuan pergi ke luar negeri menemui buron itu aja.
Sebenarnya kan sudah langsung diberhentikan dengan tidak hormat.
Karena di situ di apa istilahnya melanggar peraturan pemerintah nomor 53 tahun 2010 tentang pelanggaran disiplin.
Karena menemui buron.
Harusnya menangkap buron malah nemui buron.
Tapi waktu itu kan dikamuflase.
Cuman bersalah ke luar negeri tanpa izin atasan.
Itu aja dibuat begitu sehingga dinonaktifkan.
Itulah keistimewaan sudah dimiliki sejak awal, didapat sejak awal.
Oke, artinya kemudian.
Karena ada masalah sesuatu yang.
Karena saya kalau Pinangki itu dipecat dengan tidak hormat sejak awal dan dituntut tinggi.
Maka dikhawatirkan akan buka bukaan.
Kalau buka-bukaan bisa memang membahayakan beberapa orang.
Dan itu setidaknya sudah terungkap tentang peran kingmaker.
Maker ini kan pernah disebut oleh Pinangki juga.
Misa Kolopaking juga.
Saksi Rahmat juga.
Tapi ketika ditanya, ini Anita dan Rahmat itu menyerahkan pada Pinangki.
Dan Pinangki tidak mau membuka kingmaker ini.
Artinya ada yang ditutupi oleh Pinangki itu sendiri.
Nah, itu nampaknya jadikan kartu truf.
Kalau Pinangki kira-kira gini.
Awas ya kalau nanti saya dituntut tinggi dan dapat hukuman tinggi.
Dan perlakuannya itu keras ya.
Mungkin saya buka kingmakernya.
Ada beberapa siapa ini?
Pertanyaannya kingmaker ini ya saya belum bisa nyebut.
Tapi setidaknya ini bisa oknum siapa pun.
Dia berusaha untuk menutup jangan sampai terbuka.
Gitu kan. Nah, itulah yang sampai detik ini.
Kemarin eksekusi aja seperti terlalu lama.
Ini kalau tidak kita ramaikan.
Di separuh itu akan dinikmati terus.
Itu kan kemarin pun sampai Kejaksaan Agung.
Membantah sudah tidak.
Dikasih gaji, hari ini baru diralat.
Oh ya, gaji tidak dikasih.
Ya sama aja kan gitu.
Artinya publik perlu curiga begitu ya.
Kalau kemudian perlakuan khusus dan.
Quote and quote kesaktian Pinangki ini juga akan.
Berakibat yang cukup fatal.
Bagi sebuah lembaga hukum itu sendiri begitu.
Dan ini juga kita bisa lihat dari beberapa kasus sebelumnya.
Justru para penegak hukum ini.
Penetapan hukum secara berkeadilan begitu.
Ini sangat mencederai masyarakat begitu.
Rasa keadilan di tengah masyarakat.
Ini bagaimana Anda menyorotnya?
Sederhana sebenarnya kalau menyangkut penegakan hukum itu.
Kunci utamanya harus independen dulu.
Mestinya dulu kan saya menuntut.
Kasus ini ditangani oleh KPK.
Seperti kasus Urip Trigunawan jaksa yang menerima suap dulu.
Tangani KPK maka maksimal kan gitu.
Dapatkan hukuman 20 tahun penjara.
Dituntut dengan secara bebas.
Sehingga tidak kesan dilindungi.
Nah, kalau kemudian misalnya polisi oleh polisi.
Jaksa oleh jaksa, KPK oleh KPK misalnya itu.
Maka fungsi independen itu menjadi sangat sulit.
Dan itulah yang mestinya ke depannya.
Besok lagi kalau ada yang penegak hukum atau siapa.
Terutama khususnya yang diduga melakukan pelanggaran hukum.
Maka ditangani oleh pihak lain supaya lebih independen.
Artinya kemudian.
Eee.
Memang kita harus perlu mewaspadai independensi hukum ini.
Untuk diterapkan kepada orang orang yang bernaung di bawahnya ini.
Akan berpotensi terjadi kasus atau situasi berulang seperti ini, Bang Boy?
Ya pasti akan banyak tarik menarik dan itu menjadikan.
Penyidiknya atau penuntutnya begitu menjadi sangat tidak independen.
Karena dia bisa saja merasa dirinya juga tidak aman.
Dan nanti kalau menyalahi saya dipindah.
Atau bahkan tidak diberi jabatan atau sesuatu yang dibenci oleh atasan atasan oknumnya.
Itu bisa aja malah akan mendapatkan apa istilahnya sesuatu yang tidak nyaman misalnya.
Dan ini saya merasakan juga di proses kasus Joko Chandra ini.
Itu beberapa orang yang sangat getol ingin memberikan proses yang sangat keras itu.
Kemudian menjadi tidak terdengar suaranya dan menjadi tersisih begitu.
Dan misalnya tentang tuntutan misalnya.
Itu tarik ulurnya saya tahu persis itu bagaimana tadinya 4 tahun, 4 tahun atau 10 tahun.
Itu aja udah rame di situ.
Di pengadilan pun tingkat banding bagaimana dia dapat diskon 6 tahun.
Itu kan dan mengatakan alasannya unsur yang meringankan karena Pinangki mengakui semua perbuatannya.
Nah, ada hal dalam fakta persidangan dan juga memori bandingnya.
Pinangki tidak pernah mengakui perbuatannya terkait dengan menerima suap.
Cucian uang dan persekongkolan jahat itu nggak ada.
Bagaimana hakim juga memberikan keistimewaan gitu.
Sesuatu yang tidak ada dibuat ada.
Padahal hakim ini kan wakil Tuhan.
Kalau tadi jaksa atau siapa artinya ini tidak independen karena temannya masih.
Tapi hakim yang harusnya menyidangkan secara independen.
Membuat blunder, membuat alasan meringankan, tapi yang tidak ada sebenarnya.
Ini sesuatu yang sangat ironi ketika kita bicara gembar gembor penegakan hukum, penegakan hukum gitu.
Ironi penegakan hukum ini kita percaya bahwa publik juga sudah bisa menilai.
Tapi kemudian apa yang masih kita bisa harapkan dengan situasi dan kondisi seperti ini, Bang Boy?
Agak berat karena KPK sendiri yang dulu kita harapkan independen.
Dengan revisi undang undang KPK itu juga sudah menjadi seperti terkooptasi.
Ini apalagi kemudian tes wawasan kebangsaan ini.
Pentolan-pentolannya tersingkir begini, ya agak berat terus terang aja.
Harapannya tinggal kepada Bapak Presiden.
Bahwa proses dan situasi seperti ini harus disadari ini akan memperburuk keadaan.
Dan Pak Presiden harus mengambil alih untuk membuat baiki semuanya.
Saya kira termasuk misalnya tes wawasan kebangsaan seperti dulu dikatakan itu tidak boleh merugikan pegawai.
Dikembalikan lagi itu.
Dan juga posisi ekstrim misalnya Kejaksaan Agung kalau memang.
Pucuk pimpinan tertingginya ini tidak layak lagi menegakkan keadilan yang berpihak kepada masyarakat.
Terbukti dalam kasus Pinangki ini berarti ya tidak cocok.
Dan harus diganti bahkan menurut saya begitu aja.
Sesederhana itu kok.
Daripada ini malah menjadi beban kemudian gitu.
Jaksa Agung menjadi terbukti dalam 2 tahun ini, kasus Pinangki ini menjadikan seperti Kejaksaan Agung ini menjadi tertatih-tatih.
Sementara prestasi yang lain sangat besar.
Jiwasraya, Asabri, dan kasus penyelundupan aja jadi kasus korupsi di Kepri itu.
Jadi sebenarnya prestasi besar tapi rusak seakan-akan urusannya kasus yang Pinangki.
Sampai korbannya tertinggi adalah terbakarnya gedung Kejaksaan Agung.
Ini kan karena tersandera kejiwaan ini menjadikan terus terang aja.
Dan inilah harusnya disadari oleh Pak Presiden bahwa jaksa agungnya layak diganti.
Oke, ironi ironi seperti ini dan secara sederhana yang bisa kita pahami, yang Anda pahami dan publik pahami.
Tapi kemudian implementasinya seperti yang kita tonton, apa yang disajikan oleh lembaga-lembaga penegak hukum ini untuk menghukum orang-orang yang bernaung di dalamnya ini masih menjadi PR.
Yang harus kita carikan solusinya bersama-sama.
Bang Boy, kita sore ini juga mengundang Kapus Penkum Kejagung Leonard Eben Ezer.
Tapi sampai dialog kita ini selesai belum ada konfirmasi.
Sayang sekali kita harus akhiri.
Terima kasih Bang Boy sudah bergabung dengan kita sore ini di CNN Indonesia Newsroom.